Mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo disebut sebagai Jenderal Bintang 2 pembohong oleh mantan anak buahnya yang bersaksi dalam sidang kasus pembunuhan Yosua Hutabarat pada Selasa pagi.
Selain merusak karir anak buah yang namanya ikut terseret, seluruh anggota keluarga mereka juga ikut menanggung beban psikologis akibat informasi palsu dari Sambo.
Saksi yang dihadirkan dalam sidang dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi menyebut mantan Kadiv Propam Polri itu sebagai Jenderal Bintang 2 pembohong.
Saksi Kombes Susanto Haris, mantan Kabag Gakkum Biro Provos Divpropam Polri, dengan suara bergetar mengatakan marah, kesal, dan kecewa ketika mengetahui informasi yang disampaikan Ferdy Sambo tidak benar.
Susanto Haris menambahkan, keluarganya sampai takut menonton berita.
Di televisi dan media sosial dan hidup dalam tekanan mental.
Hebat Polda Metro Jakarta Selatan kami. Bayangkan majelis hakim, kami Kabag Gakkum yang biasa memeriksa polisi yang nakal, kami diperiksa. Bayangkan majelis hakim bagaimana keluarga kami. Hal yang sama diungkapkan oleh Hendra Kurniawan dan Benny Ali.
Bisa dibayangkan yang mulia, bila kejadian yang saya alami ini, termasuk rekan-rekan saya semua ini, dialami oleh kita. Jadi yang sampai sekarang berat ini kalau ngobrol-ngobrol sama anak-anak junior-junior saya ini, ada yang letnan 2, ada yang kapten, ya ceritanya seperti itu.
Yang paling berat hukumannya itu sebenarnya bukan patsusnya, beban yang kami terima ini terhadap anak kami, istri kami, keluarga kami, itu yang paling berat yang mulia.
Artinya setelah saudara tahu itu semua.
Ya, saya sempat cerita sama Agus ketika Yesus, Gus, ini kita kayaknya ini kita dibohongin ini.
Terus Agus bilang, masa sih bang begitu?
Iya, kayaknya seperti itu karena Diriksus ngomongnya begitu.
Wah, kok sampai sejauh itu sih bang saya dikadalin begitu, kita dikadalin begitu semua.
Dalam sidang lanjutan pembunuhan Yosua Hutabarat, 11 orang saksi dihadirkan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Enam saksi merupakan terdakwa kasus perintangan penyidikan.
Dan 5 lainnya adalah 4 orang anggota polisi yang pernah menjalani sidang etik dan patsus.
Serta seorang saksi sipil.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.